Waalaikumsalam, Pak Idan.
Mau cari buku apa, Pak?
Iya. Duduk.
Edward, rencana nikah umur berapa?
Jangan dipikirin, Klau.
Harus dipikirin atuh, Ward.
Mumpung usia masih produktif, harus dipikir dari sekarang.
Ya udah Febri duluan ya, War.
Sama dengan pernikahan kita. Supaya kita mengalah dan.

Asobri gak mau pernikahan kita diundur lagi.
Waalaikumsalam, Pak Idan.
Mau cari buku apa, Pak?
Saya cari buku yang berat-berat.
Buku apa ya, Pak?
Buku tentang ketenangan jiwa atau tentang kepemimpinan begitu.
Oh, ada di rak sebelah sana, Pak.
Bro, kenapa nggak cari pembantu aja sih, bro?
Belum ketemu, bro.
Saya teh maunya yang muda.
Entin mau nggak ya kerja di sini?
Apa sih, Ceng?
Pak, saya udah dapat pembantu buat Bapak.
Muda apa tua?
Cakep enggak? Ya elah, Pak.
Kalau cari pembantu bukan masalah muda atau tua, Pak.
Yang penting teh bisa kerja.
Kamu tuh memang susah diajak ngomong.

Gak ngerti selera orang tua berjiwa muda.

Dengar-dengar nanti malam mau ngadain karaokean ya, Pak?
Kok nggak tahu saya, Pak?
Percuma bicara sama kamu.
Buang waktu, cuma bikin kesal.
buang waktu cuma bikin kesal

Nanti malam kamu ikut ke rumah Wasain gak karaokean?
Ngundang kita ke rumahnya.
Nanti malam mau ada karaokean.
Seharusnya malu atuh kum. Kuasain mah ada-ada aja.
Bukan kerokan, Doi. Bukan.
Kamu mah bikin saya bingung atuh, Kum.
Masa mau bikin karaokean di rumah? Bayangin coba.
Karaokean itu nyanyi, Kang Dadang, bukan kerokan.
Nyanyi mah gak perlu malu atuh Kang Dadang.
Dang, muka kamu dang ah.
Wah, ternyata Pak Idan itu rajin membaca juga ya.
Sepertinya acara pernikahan tidak bisa diundur, Kang.
Soalnya saudara-saudara sudah pada dikasih tahu.
Tadi juga mak bos bilang gak mau tanggung jawab biayanya.
Kalau nikahnya bukan tanggal.
25.
terus gimana atukang
terus gimana atukang
Terus gimana tuh, Kang?
terus gimana atukang
Gak usah dipikirin, dijalanin aja.
Tapi bener kan kita nikah?
tapi bener kan kita nikah
01.
Jika ada gerakan-gerakan atau hal-hal yang mencurigakan.
Segera laporkan ke saya.